Mama ini kenapa sih, Mah? Gelisah banget dari tadi. Papa jadi nggak bisa tidur deh, Ma. Papa nggak usah alasan deh, Pa. Papa juga nggak bisa tidur, kan? Papa pasti kepikiran sidang Fadil. Menurut Alena, Kak Fadil bisa kalah kalau terbukti Kak Fa itu adalah anaknya Edo. Ya Allah, Kak. Terus sekarang bagaimana? Kamu tenang aja, Mila.
Sampai saat ini, Edo belum punya bukti yang menunjukkan kalau aku ayahnya Kafa atau bukan.
Selama bukti itu belum ada, pembelaan terhadap aku masih bisa dipertahankan, Mila. Tapi Kak Fadil, bagaimana kalau Edo menuntut bukti itu, Kak? Kak Fadil kan tahu sendiri Edo itu orangnya sangat nekat, Kak. Edo bisa melakukan apa aja demi keuntungannya.

Pasal berlapis. Karena aku udah mencelakai Edo dan memisahkan Edo dari anaknya. Ya Allah. Tapi kamu tenang dulu ya, Mila.
edo sekarang kamu mau makan roti atau mau makan buah
Alena bisa menang di persidangan nanti. Jadi aku bisa secepatnya dibebaskan, Mila. Iya, Kak. Mila akan selalu mendoakan Kak Fadil. Edo, sekarang kamu mau makan roti atau mau makan buah? Indi, kamu tuh gak ada kerjaan lain apa selain nawarin aku makanan?
Aku tuh ngantuk, mendingan kamu pulang aja deh.
Ih, Edo, kok kamu jahat banget sih nyuruh aku pulang?
Aku kan cuma melakukan amanat dari mama kamu.
Supaya jagain kamu sebelum mama kamu datang.
Mamaku tuh udah datang. Mendingan kamu pulang deh.
Loh, Ibu ngapain ke sini?
Bu, Edonya itu udah mau tidur, jadi lebih baik ibu pulang aja deh.
Edo, kamu tuh harus ingat dong, dia itu neneknya Alena.
Orang yang mau menjerumuskan kamu untuk mendonorkan ginjal kamu.
Dan sekarang Alena itu menjadi pengacara Fadil.
Berarti dia musuh kita dong.
Di, kamu ngomong jangan tambah ngaco deh.
Bu, nggak usah dengarkan kata-kata Indi ya.
Alhamdulillah, Ibu senang melihat kamu sudah sadar, Edo.
Oh iya, ini ibu bawa buah buat kamu.
Benar apa kata Indi tadi.
Tidak seharusnya Alena membela Fadil yang jelas-jelas bersalah.
Dokter kok kelakuannya kayak preman ya?
Mana ada dokter yang mencelakai orang lain selain Fadil itu.
Edo, kalau kamu butuh bantuan, jangan sungkan-sungkan ya.
Ibu pasti bantu.
Karena ibu sudah menganggap kamu sebagai keluarga sendiri.
Apalagi kalau nanti terbukti kalau Edo itu adalah ayahnya Kava.
Itu berarti jalinan darah kita semakin dekat.
Dan Haris adalah ayahnya Kamila.
Ibu akan langsung merestui hubungan kamu sama Kamila.
Kalau Fadil terbukti bersalah dan dipenjara.
Ibu yakin lama kelamaan mata Kamila pasti akan terbuka.
Dia akan meninggalkan Fadil dan kembali kepada kamu, Edo.
Eh, Ibu jangan ngomong sembarangan dong.
Asal ibu tahu ya, Edo itu calon suami saya.
Dan kita udah tunangan nih, lihat cincinnya nih.
Udah diem dia.
Sebentar lagi juga kita akan nikah kok.
Jadi ibu nggak usah dijodoh-jodohin Edo sama perempuan mana pun.
Apalagi sama Kamila perempuan gak bener gitu.
Ih, tega banget sih ngasih edo perempuan kayak gitu.
Di, tolong, Butini itu orang tua.
Ngomongnya sopan dan hormat dikit kenapa?
Aku cuma ingetin aja.
Lagian Pak Haris sudah ngaku kan?
Kalau dia itu bukan ayahnya Kamila.
Berarti Butini itu cuma mantan neneknya Kamila.
Berarti dia nggak berhak dong jodoh-jodohin kamu dengan Kamila.
Di, udah cukup Di.
Aku cuma ingetin aja, siapa tahu Butini pikun.
Cukup. Alena.
Kamila, Tante Ambar ada?
Ada hal penting yang mau aku omongin sama Tante Ambar.
Iya, masuk aja.
Tante, Om, Kamila.
Tadi Dewan Sidang sudah telepon Alena.
Dan sudah ditetapkan bahwa persidangan terhadap Fadil akan dilaksanakan besok.
Loh, kok pemberitahuannya semendadak ini?
Iya Om, karena proses penyelidikan terhadap Edo sudah selesai.
Dan menurut pengacara Edo, sidang harus segera dilaksanakan.
Ya, lebih cepat lebih baik.
Biar segera ketahuan kalau Fadil itu nggak salah.
Dan biar Fadil segera keluar dari penjara.
Alena, kamu sudah menjanjikan kemenangan Fadil terhadap kita semua, Alena.
Jadi tolong, kamu jangan mengecewakan kita.
Loh, Mama kok bicaranya seperti itu sih, Ma?
Ma, Mama seharusnya memberikan support pada Alena.
Supaya dia tambah semangat bekerjanya.
Bukan malah mengancam-ancam seperti itu, Ma.
Loh, Mama bukannya mengancam, Pa.
Tapi ini perlu.
Karena Mama nggak mau Fadil sampai kalah.
Alena, kamu pasti ke sini mau ngasih tahu kalau besok itu sidangnya kan?
Dulu itu aku respect banget sama kamu.
Tapi ternyata aku salah menilai.
Karena kamu itu sebenarnya hanya seorang kutu loncat.
Kamu meloncat sesuka hati kamu.
Ke tempat yang menguntungkan kamu.
Waktu Edo dinyatakan ginjalnya cocok dengan papi kamu.
Kamu deketin dia, ya kan?
Dan sekarang begitu dia tidak berguna,
Kamu tinggalin dia?
Sekarang kamu deketin Fadil.
Dan kamu bahkan jadi pengacaranya dia.
Kan? Indi.
Aku sekarang.
Membela Fadil karena aku sudah tahu.
Siapa Edo sebenarnya.
Aduh, udah nggak usah pura-pura deh.
Nggak usah sok munafik.
Aku tuh udah tahu kok kenapa kamu mau bantu Fadil.
Pasti agar untuk mendapatkan simpati Taufan, ya kan?
Kasian banget ya kamu, Alena.
Untuk mendapatkan Taufan.
Aduh, kalau menurut aku sih ya.
Kamu tuh buang-buang waktu.
Karena Taufan itu sudah mencintai Kamila.
Jadi dia nggak akan bisa kamu dapatkan.
Jadi tolong deh, Alena.
Bisa nggak sih kamu membantu orang dengan ikhlas?
Jangan mengharapkan Taufan.
Tapi kamu benar-benar salah.
Aku menolong Fadil dengan ikhlas.
Karena dia sahabat aku.
Aku percaya sama Fadil.
Aku tidak mengharapkan.
Perhatian atau simpati dari siapa pun.
Apalagi dari Taufan.
Aku bukan seperti tunangan kamu, Indi.
Dia ingin mendonorkan ginjalnya untuk papi aku.
Untuk mendapatkan dua balasan.
Untuk mendapatkan Kamila dan Kava.
Jadi sekarang aku tanya sama kamu.
Siapa yang kasih?
Maksud kamu apa?
Aku benar-benar kasihan sekali sama kamu.
Karena kamu tetap mengharapkan laki-laki seperti Edo.
Laki-laki yang bahkan tidak menghargai perasaan kamu sebagai pacarnya.
Apa itu namanya bukan kasihan?
Maaf ya Indi, aku nggak mau bertanya.
Aku untuk persidangan.
Kafa bobo.
Hebat banget ya kamu, Kamila.
Di dalam situasi seperti ini, kamu masih bisa nyanyi-nyanyi.
Padahal sekarang posisi kamu seperti telur di ujung tanduk.
Kamu tuh apa-apaan sih, Ndi?
Aku sedang menidurkan anak aku.
Kamila, kamu tuh sadar gak sih?
Besok Fadil itu sidang.
Dan itu semua gara-gara siapa, ha?
Gara-gara kamu kan?
Dia akan dipenjara. Minimal 3 tahun, Kamila.
Dan kamu juga akan kena imbasnya kok.
Kamu nggak akan menikah dengan Fadil.
Dan anak kamu itu akan tetap menjadi anak haram.
Cukup, Indi. Tolong jangan hina anak aku.
Berkali-kali aku bilang sama kamu kan, anak aku ini bukan anak haram.
Kamu tahu kan namanya Kava?
Kava diambil dari nama Kamila dan Fadil.
Itu berarti Kava memiliki seorang mama dan papa.
Yang jelas, bukan anak haram.
Aku tahu kok kalau anak itu bukan anaknya Fadil.
Karena aku udah melihat sendiri hasil tes DNA kamu dan Fadil.
Dan ada satu hal yang mau aku tekanin sama kamu.
Kalau sampai Fadil kalah di persidangan nanti.
Jangan pernah coba-coba untuk deketin Edo.
Apalagi menggunakan anak haram ini sebagai pancingan kepada Edo.
Dan juga jangan pernah mencoba untuk menjadikan Butini.
Sebagai comblang hubungan antara kamu dan Edo.
Karena aku nggak rela tunangan aku direbut sama kamu.
Indi, cukup kau menghina Kava dan Eyang Tini.
Aku kasih tahu sama kamu ya, Di.
Aku sama sekali nggak tertarik dengan tunangan kamu yang bernama Edo itu.
Dan aku minta sekarang kamu keluar dari kamar aku.
Karena rasanya aku tidak bisa menahan lagi untuk menampar kamu.
Kalau kamu belum keluar juga dari kamar aku.
Manggil kalian semua?
Kata Papa kita suruh sholat berjamaah demi kemenangan Kak Fadil besok di ruang sidang. Yuk. Iya, aku akan ke sana. Ya. Mama.
Kenapa sih, Mah? Gelisah banget dari tadi.
Kita sudah berusaha.
Yang bisa kita lakukan sekarang.
Cuma pasrah dan tawakal.
Memohon jalan yang terbaik yang diberikan olehnya.
Udah, Mama tidur deh sekarang ya.
Supaya kita nggak terlambat besok di persidangannya Fadil.